Ya pemirsa, saya yakin di antara Anda ya ada atau bahkan mungkin banyak yang memiliki akun Facebook.
Nah, ini ada kabar buruk nih bagi Anda pengguna media sosial yang paling populer di dunia, yaitu Facebook.
Ada 1 juta lebih data pribadi pengguna Facebook di Indonesia yang bocor.
Saya aja tadi pagi langsung ketar-ketir ya, lihat langsung login ke Facebook milik saya.
Nah, nantinya Facebook mengaku akan menghubungi seluruh pemilik akun yang datanya bocor melalui notifikasi langsung.
Facebook juga mengaku akan segera melakukan audit terkait masalah ini.
Lebih dari 1 juta data pribadi pengguna Facebook di Indonesia bocor.
Hal ini disampaikan oleh seorang petinggi Facebook, Mike Schroepfer, yang diumumkan dalam situs resmi Facebook.
Jumlah data pribadi pengguna Facebook yang bocor total mencapai 87 juta pengguna di seluruh dunia.
Indonesia berada di posisi ketiga data yang paling banyak bocor setelah Amerika Serikat dan Filipina.
Petinggi Facebook Indonesia Ruben Hatari mengaku.
Manajemen Facebook akan menghubungi secara langsung seluruh akun pengguna Facebook yang datanya bocor melalui notifikasi.
Hasil audit jumlah angka pasti akun Facebook di Indonesia yang bocor akan segera dilaporkan ke Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Kami akan menginformasikan seluruh pengguna Facebook, bukan hanya di Indonesia, kalau mereka kena dampak dari Cambridge Analytica ini, nanti akan kami informasikan.
jadi kalau misalnya teman teman di media ini belum dengar
nanti kami akan informasikan
Mempunyai Facebook dan belum menerima apa pun, ya alhamdulillah kalian belum kena dampaknya.
Sebelumnya Menkominfo menyatakan, penggunaan data pribadi yang tidak semestinya oleh penyelenggara sistem elektronik dapat dikenakan sanksi pidana.
Puluhan juta data pribadi pengguna Facebook bocor melalui aplikasi pihak ketiga ke perusahaan Cambridge Analytica.
Meski demikian, Facebook belum mengetahui data apa saja yang dibocorkan.
Pendiri Facebook, Mark Zuckerberg, juga telah meminta maaf kepada seluruh pengguna Facebook atas kebocoran data ini.
So this was a major breach of trust, and I'm
Really sorry that this happened. We have a basic
kita memiliki tanggung jawab yang dasar untuk melindungi data orang
Then we don't deserve to have the opportunity to serve people. So our responsibility.
Now is to make sure that this doesn't happen again.
Facebook juga mengatakan sedang membuat aturan yang lebih ketat terkait ketersediaan data personal penggunanya untuk pengembang pihak ketiga.